Produser lapangan Maria Sarjana di lokasi kejadian kawasan Cikupa, Tangerang, Banten.
Selamat siang Maria, bisa dijelaskan ini saksi kunci ini perannya seperti apa dan apa hubungannya dengan korban dan juga pelaku?
Bisa Anda terangkan kepada kami?
Ya, Budi dan juga Eva, betul sekali memang ada saksi kunci yang sudah diamankan oleh pihak Polresta Tangerang.
Dan saksi kunci ini berinisial RI dan diduga RI ini turut membantu pelaku utama dalam membuang potongan tubuh dari korban.
Sedangkan pihak kepolisian juga menyatakan bahwa memang pelaku diduga tidak hanya satu orang, tetapi lebih dari satu orang.
Dan terduga utamanya saat ini masih seorang pria atau laki-laki yang juga tinggal bersama dengan korban di tempat saya berdiri ini.
Di belakang saya ini adalah sebuah kamar kontrakan yang digunakan oleh korban dan juga terduga pelaku dari pembunuhan ini selama 2 bulan terakhir.
Dan tadi kami sempat berbincang-bincang dengan warga yang berada di sini, Budi dan juga Eva.
Mereka menyatakan bahwa terduga pembunuh ini memang sering kali melakukan interaksi dengan warga sekitar.
Bahkan pada hari Minggu malam mereka masih melihat lelaki ini berada.
Di warung kopi dan sedang meminum kopi begitu.
Dan itu diduga oleh warga bahwa lelaki ini ingin kembali ke dalam kontrakan untuk membuang sisa dari jasad korban yang masih berada di dalam ruangan.
Dan juga Budi, yang terakhir tadi baru saja sekitar pukul 11.40 waktu Indonesia bagian Barat datang dari pihak Polres Kota Tangerang.
Yaitu Wakapolres langsung datang ke sini untuk menjemput salah seorang warga bernama Asep.
Dan Asep ini diduga mengetahui.
Seluk-beluk mengenai dua orang yang tinggal di kontrakan di belakang saya.
Yang kemudian diketahui telah yang perempuan dibunuh dan kemudian lelakinya diduga telah melakukan pembunuhan tersebut. Budi.
Ya, kalau kemudian terduga pelaku sudah diketahui, Maria,
Apakah polisi juga sudah menemukan titik terang di mana keberadaan si pelaku ini?
Ya, Eva, betul sekali bahwa sudah ada titik terang yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Dan juga dibantu oleh warga sekitar mengenai pembunuhan yang terjadi di tempat ini.
Tetapi tadi kami sempat melakukan kontak dengan Kapolresta Tangerang, Irman Sugema, dan Irman menyatakan bahwa
Saat ini Polres sedang melakukan identifikasi dan juga meminta bantuan dari tim DVI dan forensik.
Untuk memeriksa potongan tubuh dari korban.
Kemudian dicocokkan dengan DNA dan baru bisa diketahui secara pasti siapakah sebetulnya korban yang menjadi.
Disertai dengan mutilasi di tempat ini.
Tetapi tidak hanya itu, memang beberapa waktu yang lalu sempat Diskrimum Polda Metro Jaya Krisnamurti.
Maksud kami sempat menyatakan bahwa korban diduga berinisial NA dan RI ini bekerja bersama dengan NA.
Sebelum kejadian pembunuhan dilakukan.
Tadi kami sempat melakukan pembicaraan dengan warga sekitar dan dari warga kami mendapatkan informasi bahwa.
Terduga pelaku pembunuhan ini atau lelaki yang tinggal bersama dengan korban ini bekerja di Cibadak.
Atau mengaku dirinya bekerja di Cibadak kepada warga di sekitar.
Dan pada Minggu pagi, Eva, mereka berdua masih melakukan jalan bersama karena memang biasanya mereka berjalan bersama.
Subuhan begitu di sekitar komplek ini.